Mahasiswa di Medan, Sumatera Utara diduga membunuh dosen di kamar mandi kampusnya.
Mahasiswa diduga membunuh karena dosen memberi nilai jelek.
Nur Ain Lubis, dosen Fakultas Keguruan Ilmu Pendidikan Universitas Muhammadiyah Sumatera Utara,
Ditemukan tewas dalam kamar mandi.
Ia tewas di tangan mahasiswanya sendiri.
Saksi menyatakan korban hendak mengambil air wudhu di kamar mandi saat diikuti pelaku.
Begitu mendengar teriakan dari dalam kamar mandi.
Petugas keamanan mendobrak pintu dan menangkap pelaku. Kita nggak tahu kejadiannya bagaimana, ya kan. Ini kan situasinya kita nggak ngerti. Cuma ada yang menyebut, ada yang melihat ibu itu mau berwuduk kamar mandi. Sudah ditunggu oleh mahasiswa itu, ya. Kemudian dia digorok atau apa di apalah tangannya sama lehernya. Kemudian ada mahasiswa yang melihat, ketika dibuka ditolong oleh satpam security.
Pelaku yang sudah ditangkap petugas keamanan kampus dihajar massa hingga sekarat.
Mahasiswa lain menyekap pelaku dalam satu ruangan dan menghalangi petugas yang akan menahan tersangka. Saat kita mengevakuasi tersangka,
Ternyata ada beberapa kelompok yang diduga dari mahasiswa ingin menghakimi sendiri tersangka. Sehingga akhirnya tersangka ini kita amankan di salah satu pojok ruangan. Dan
Ketika kita akan mengeluarkan dia dari bangunan gedung, ini kita melihat perlawanan.
Hingga kini, situasi keamanan Universitas Muhammadiyah Sumatera Utara masih mencekam.
Petugas kepolisian masih bersiaga di luar kampus.
Sementara para mahasiswa masih bertahan di kawasan kampus.
Budiman Amin Tanjung, Medan.